Dia mengelabuiku.
Mang Kosep jangan mati.
Iya, ah, nanti.
Bunda nggak mau Ujang.
Ada yang.
Cepat lakukan sesuatu.
Jangan diam saja.
Iya tuh ya, ya baik baik.
Tidak ada kata licik.
Siapa yang tangguh?
Maka dialah yang menang.
Kita akan kembali menjadi saudara.
Akan kuwujudkan Surawisesa.
Sebelum kau mati.
Akan kusiksa kau terlebih dahulu.
Kau tidak akan bisa lolos.
Aku
akan kau menang
akan kau menang
akan kau menang
Aku
Aku
akan kau menang
Aku
Aku
Aku akan menangkapmu.
Aku
akan kau menang
akan kau menang
akan kau menang
akan kau menang
Mengapa aku harus bertemu dengan dia lagi?
Ngadulah kau kepada ibumu. Karena hari ini kau tidak akan bisa melihat matahari lagi.
Sakit sekali. Apakah ini adalah karmaku karena telah menyakiti Raka Kian Santang?
Akan kuhabisi kau sekarang juga.
Dasar pengecut, tidak semudah itu mengelabuiku.
Prajurit, cepat bawa Rai Prabu Surawisesa ke istana Pajajaran. Baik, Nyimas.
Sial, kenapa Rara Santang tiba-tiba muncul di sini? Hampir saja penyamaran.
Ketahuan. Sudah berkali-kali kita bertemu pendekar bertopeng.
Dan kamu selalu saja membuat keonaran. Cepat, tunjukkan siapa dirimu yang sebenarnya. Bukan.
Surawisesa! Tidak akan kubiarkan kau pergi.

Tak ada gunanya aku bertarung dengan.
Rara Santang. Aku harus ke istana Pajajaran untuk memastikan keadaan Surawisesa.